Hingga akhir Januari 2018, cadangan devisa Indonesia berada di posisi 131,98 miliar dolar Amerika.
Posisi cadangan devisa pada Januari 2018 lebih tinggi dibandingkan posisi akhir Desember 2017.
Yakni lebih tinggi 1,78 miliar dolar Amerika.
Cadangan devisa ini di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Serta cukup untuk membiayai 8,5 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Peningkatan cadangan devisa ini sebagian besar berasal dari penerimaan devisa dari pajak.
Dan hasil ekspor migas, juga penarikan pinjaman luar negeri pemerintah.
Cadangan devisa juga berasal dari hasil lelang surat utang.